Hari ini sidang perdana dakwaan kasus korupsi minyak goreng berlangsung.
Sidang ini menghadirkan kelima tersangka yaitu Lin Che Wei, Indra Sari Wisnuwardana,
Dalam sidang perdana yang berlangsung sejak pukul 10.30 pagi tadi,
Kelima tersangka didakwa atas dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau CPO.
Atas kasus ini, tersangka diproyeksi merugikan negara hingga 20 triliun rupiah.
Sebelumnya sidang perdana korupsi minyak goreng dijadwalkan pada 24 Agustus silam.
Namun agenda ini ditunda selama 7 hari karena kondisi kesehatan hakim yang kurang baik. Kami
Sudah terhubung bersama rekan kami ada produser lapangan CNN Indonesia Ayu Rahmawati langsung dari ruang sidang. Selamat siang.
Dakwaan apa saja yang dijatuhkan hakim untuk
Atau Jaksa Penuntut Umum kepada Lin Wei. Ayu. Selamat siang, Heranov. Betul sekali, hari ini merupakan sidang perdana dari dugaan kasus korupsi minyak goreng yang melibatkan 5 orang tersangka.
Dan sebelum kita membahas bagaimana dakwaannya, saya ingin mengulas sedikit siapa saja kelima orang tersangka ini.
Dan tersangka pertama adalah Lin Che-wei yang merupakan penasehat kebijakan atau analis pada Independent Research and Advisory.
Indonesia atau IRAI.
Dia juga merupakan tim dari asistensi Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
Kemudian yang kedua ini adalah tersangka dari pihak Kementerian Perdagangan.
Yaitu Dirjen Perdagangan Luar Negeri Kemendag Indra Sari Wisnuwardana.
Dan selanjutnya bukan hanya melibatkan dari pihak pemerintah saja, tetapi juga melibatkan dari pihak swasta.
Di antaranya adalah Senior Manager Corporate Affair PT.
Dan juga Komisaris Wilmar Nabati Indonesia Master Parulian.
Dan yang terakhir adalah General Manager atau GM dari bagian General Affair PT Musim Mas Pierre Togar Sitanggang.
Dan kalau pertanyaannya adalah apa saja dakwaan yang hari ini akan diberikan?
Sejujurnya kita belum bisa menginformasikan hal tersebut.
Karena jadwalnya yang diberikan adalah persidangan hari ini.
Mulai pukul 9 pagi.
Namun menurut pantauan tim kami sejak pukul 10.30 tadi baru saja kelima tersangka datang ditemani dengan kuasa hukumnya.
Dan hingga saat ini kurang lebih saya melaporkan pukul 11.30 sebenarnya sudah lengkap dari pihak tersangka.
Kemudian dari kuasa hukum serta jaksa penuntut umum.
Namun sidang ini belum bisa dilaksanakan karena dari pihak hakimnya ini belum memasuki ruangan.
Dan kita masih menunggu hakim untuk.
Bisa langsung memasuki ruangan dan memulai sidang perdana hari ini.
Dan ini adalah kasus yang juga merugikan negara dengan jumlah yang cukup fantastis.
Heranov, hingga 20 triliun rupiah.
Apa sebenarnya dugaan dari para tersangka atau terdakwa pada hari ini.
Mereka disinyalir membuat pemufakatan jahat atau persetujuan untuk meloloskan para eksportir minyak.
Tidak memenuhi persyaratan.
Jadi mereka disinyalir memainkan atau merekayasa perizinan agar bisa meloloskan para eksportir CPO atau minyak sawit mentah dan juga turunannya.
Padahal sebenarnya harganya ini tidak sesuai dengan harga yang telah ditetapkan oleh pemerintah atau dari basic obligation yang ditetapkan.
Dan juga Heranov, yang bisa saya informasikan adalah bagaimana proses.

Kemudian juga Heranov, yang diduga dari para terdakwa hari ini adalah mereka dianggap memperkaya dirinya sendiri atas perizinan-perizinan yang mereka lakukan sebelumnya dan juga memperkaya pihak-pihak tertentu, yaitu pihak-pihak swasta. Ini juga sebenarnya sempat diutarakan dari pengacara salah satu terdakwa, yaitu LCW. Ia mengatakan bahwa sebenarnya dalam proses persidangan yang masih akan
dan juga heranov yang bisa saya informasikan
Dan juga harga minyak goreng di pasaran ini tidak terkendali. Heranov. Baik, kita tunggu perkembangan terbaru dari sana. Terima kasih atas laporan lengkap Anda, Ayu Rahmawati, langsung dari Jakarta.